Robotic Headpiece, karya Grace Lim ini berbentuk kelopak bunga dengan sebuah pura di dalamnya.
Karya Grace yang mengusung budaya Bali dipamerkan dalam ajang New York Fashion Week 2019.
Grace menampilkan 12 aksesori dan robotic headpiece menjadi salah satu karya terbaiknya.
Aksesori atau hiasan rambut yang menggunakan perpaduan sains dan seni ini memang tak biasa.
Dalam hiasan kepala tersebut akan terlihat pura yang menampakkan cahaya dari lampu-lampu LED berwarna kuning ketika kelopak terbuka.
Hiasan kepala ini memiliki berat 2 kg berdiameter 50 cm saat kelopak menutup.
Karya tersebut mendapat sambutan baik dari publik internasional.
Tanggapan mereka yang di New York Fashion Week benar-benar bagus.
Kebanyakan blogger-blogger itu pada ini ya, apa, mereka surprise dengan adanya headpiece ini karena selama ini belum ada yang seperti kayak gitu.
Jadi mereka biasanya juga headpiece headpiece yang biasa kayak sebangsa aksesoris rambut kayak gitu-gitu.
Jadi ini baru, mungkin mereka juga baru pertama kali lihat kayak gitu.
Proses pembuatannya membutuhkan waktu hingga 3 minggu.
Grace mendapat bantuan dari sang anak untuk mewujudkan gerak robotik dalam aksesori rancangan.
Presisinya dia.
Kalau di robotik itu contoh beda satu ketebalan solasi aja sudah bisa bikin mesin nyandet.
Kalau nggak presisi, mesin ini nggak bisa gerak sama sekali.
Sejak 2011, karya Grace telah dikenal di berbagai peragaan busana.
Grace mengkhususkan pada desain contour headpiece yang dikenal sebagai karya buatan tangan terbatas dan unik.
Dengan karya ini.
Sangat, apa ya, bisa dikatakan modern sekali.
Antara headpiece perpaduan dengan robotik yang di mana katanya itu merupakan salah satu modifikasi sains yang sangat-sangat kreatif.
Grace optimistis Surabaya merupakan pasar yang baik untuk aksesoris ini.
Banyak masyarakat yang mulai menggunakan karya ibu tiga putra ini untuk keperluan fotografi dan acara pesta.
Ardia Putri, Surabaya.